KPK kembali melanjutkan safari ke partai politik dan kini giliran Partai Golkar yang disambangi oleh KPK untuk sosialisasi integritas partai.
KPK menawarkan program kerjasama pencegahan korupsi untuk mengatur sistem kaderisasi dan pengelolaan dana partai.
Dalam sosialisasi integritas partai, Deputi Pencegahan KPK Pahala Nainggolan menggelar diskusi bersama jajaran pengurus Partai Beringin.
Di antaranya Sekjen Idrus Marham dan Wasekjen Nurul Arifin.
Sebagai partai yang sudah lama berdiri, KPK meyakini Golkar telah memiliki sistem kaderisasi yang kuat.
Namun KPK mengingatkan Golkar perlu memiliki sistem integritas partai yang mengutamakan pencegahan anti korupsi.
KPK juga menghimbau Golkar soal tata kelola keuangan partai yang transparan dan akuntabel.
Menurut KPK, sistem integritas partai akan memberi keuntungan elektoral bagi Golkar pada Pilkada serentak 2018 dan juga tentu saja pemilu 2019.
Saya bilang dari 2012 KPK punya kajian tentang partai politik, 2014 secara spesifik kita bicara tentang pendanaan.
Tapi 2017 diputuskan kita akan langsung bekerja secara teknis dengan 10 partai yang ada di Indonesia.
Kontribusi besar kita pikir untuk ikut mendorong itu.
Nah, kami menawarkan kerjasama ini dalam bentuk yang konkret saja, Bapak Ibu sekalian. Jadi
Untuk transparansi keuangan partai, kita pikir ini masih harus didorong tidak tahun ini saja, tapi 3-4 tahun ke depan.
Oleh karena ini program agak panjang gitu. Dan kita sudah mulai dengan kenaikan bantuan, tapi kita pikir masih banyak yang harus dilakukan.
KPK dalam fungsi memfasilitasi 10 partai untuk bagaimana mendorong transparansinya.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu di jepang